Berbagai partai politik mulai gencar memberikan sinyal untuk meminang Ganjar Pranowo jelang pemilu Presiden 2024.
Termasuk terbaru tadi Anda menyaksikan Partai Golkar yang kini membuka pintu lebar-lebar untuk kehadiran Ganjar.
Betulkah pinangan dini ini strategi yang tepat untuk mendulang suara dengan singkat atau bukti kegagalan dalam kaderisasi di internal partai?
Kami akan membahasnya bersama Wakil Ketua Umum Partai Golkar Nurdin Halid dan Ketua DPW Partai Nasdem Jawa Barat Saan Mustopa.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Malam, Mbak Elvira.
Saya ke Pak Nurdin, kemarin statementnya kemudian menjadi headline dalam 1-2 hari ini.
Jadi benar begitu ya Pak Nurdin, apakah ini memang sudah jelas memberikan karpet merah untuk Ganjar Pranowo atau jangan-jangan hanya cek ombak saja?
Jadi Mbak, terima kasih atas waktu dan ruang yang diberikan untuk kita berbincang malam ini.
Selamat malam, sahabat San Mustafa.
Selamat malam, Bang.
Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Jadi perjuangan politik itu bukan berjalan di lorong-lorong gelap.
Perjuangan politik itu harus ada tujuan.
Oleh karena itu perjuangan politik itu tidak lain adalah untuk mendapatkan kekuasaan.
Nah, ketika mendapat kekuasaan tidak cukup sampai di situ. Itu harus ada memperjuangkan aspirasi rakyat.
Partai Golkar adalah partai terbuka.
Partai di mana memiliki tagline sejak dulu.
Suara rakyat adalah suara Golkar.
Oleh karena itu ketika ada aspirasi yang berkembang di tengah masyarakat.
Maka Partai Golkar tetap harus merekam aspirasi itu dan memperjuangkan aspirasi itu.
Jadi apa yang statement saya yang viral ini itu sebetulnya adalah kecanggihan para jurnalis.
Para teman-teman media mengkapitalisasi daripada hasil diskusi tersebut.
Jadi apa yang saya sampaikan adalah sebuah statement respon positif saya.
Terhadap berbagai pertanyaan dari teman-teman media ketika diskusi berlanjut.
Yang sangat dinamis dan sangat menurut saya.
Saya mengatakan begini.
Bahwa kehadiran relawan di dalam sebuah demokrasi adalah sangat positif untuk dinamisnya demokrasi.
Karena relawan itu adalah bagaikan ada merupakan gerakan rakyat atau gerakan sosial dari akar rumput.
Yang ingin melihat pemimpinnya itu adalah pemimpin yang baik, pemimpin yang sah, pemimpin yang idealis menurut versi mereka.
Nah, oleh karena itu, Partai Golkar partai terbuka ketika ada anak bangsa.
Ada tokoh bangsa.
Yang memiliki potensi.
Yang memiliki, yang mendapatkan empati dan simpati rakyat.
Apakah salah ketika Golkar merekrut daripada tokoh itu ketika tokoh itu berkeinginan?
Ingin menggunakan Golkar sebagai rumahnya.
Tetapi Golkar itu adalah sudah memutuskan secara resmi, secara formal, secara konstitusional.
Di mana Rapimnas telah memutuskan Pak Erlangga Hartarto sebagai calon presiden.
Pak Airlangga Hartarto ditetapkan sebagai calon presiden.
Itu berdasarkan aspirasi rakyat yang direkam, yang didapatkan dari.
Mulai dari tingkat desa, tingkat kecamatan, tingkat kabupaten kota, provinsi.
Kemudian kita ramu di dalam Rapimnas, kita berdebat, kita memperbincangkan.
Kemudian kita mencalonkan Pak Erlangga sebagai calon presiden.
Nah, pertanyaannya adalah apakah Pak Erlangga bisa maju sendiri? Tidak mungkin.
Nah, di era multi partai maka perlu panggung politik untuk seorang calon.
Oleh karena itu, ketika relawan Ganjaris Mas Jo menyampaikan tentang kenapa mereka hadir dan lahir sebagai sebuah kepedulian untuk partisipasi politik, dan ada pertanyaan wartawan yang mengatakan bagaimana partai-partai politik kalau aspirasi relawan ditolak.
Maka secara spontan saya menjawab bahwa tidak usah Mas Jo ragu, tidak usah khawatir. Kalau Pak Ganjar itu tidak mendapatkan tempat di rumahnya, maka Golkar terbuka untuk itu.
Kenapa? Karena Golkar paling terbuka dan ada tokoh bangsa yang memiliki kapasitas, kapabilitas, dan Pak Airlangga perlu pasangan, perlu partner. Nah,
Pak Nurdin, saya mengutip apa yang disampaikan oleh Sekjen PDIP Mas Hasto yang mengomentari statement Anda.
Apa yang ditawarkan oleh Golkar merupakan satu keputusasaan karena berulang kali membujuk Ganjar tapi Ganjar tidak tertarik.
Benarkah demikian? Atau jangan-jangan Golkar aja cukup GR begitu?
untuk merupakan golkar
Untuk merangkul seorang Ganjar, Pak Nurdin?
Reaksi Bung Hasto saya pikir agak berlebihan, tidak relevan dan tidak faktual.
Mungkin terlalu naif kalau saya katakan reaksi itu semacam kebakaran jenggot.
Mengapa? Karena faktanya Partai Golkar adalah partai yang baik dari zaman Orde Baru maupun di era reformasi telah mencetak berbagai kader yang handal, kader yang produktif.
Dan tidak bisa dipungkiri, mohon maaf sahabat Mustafa, banyak kader Golkar.
Golkar justru mendirikan partai baru dan berhasil.
Misalnya Pak Surya Paloh, Gerindra, Pak Prabowo, kemudian Hanura, Pak Wiranto, dan Pak Edi Sudrajat, PKPI.
Oleh karena itu maka justru kader Golkar ini adalah karena sangat percaya diri ya, sehingga menetapkan lebih awal.
Saya kira Golkar lah partai pertama yang menetapkan sejak awal tentang calon presiden.
Belum ada partai-partai lain menetapkan, Golkar sudah menetapkan.
Umumnya Pak Erlangga sebagai calon presiden.
Ada tiga faktor utama kenapa kita menetapkan Pak Erlangga.
Pertama adalah faktor kepentingan Partai Golkar secara strategis.
Yaitu untuk lebih mensulitkan daripada potensi kader seluruh Indonesia untuk memenangkan pileg, pilpres, dan pilkada.
Yang kedua adalah Pak Erlangga memiliki kapabilitas dan kapasitas.
Kita lihat sebagai Menko Perekonomian, beliau pandangan kami, ya, pandangan objektif dan subjektif kami adalah.
Beliau sangat berhasil dengan pandemi, beliau bisa mengurus, mengkoordinasikan ekonomi ini.
Sehingga ekonomi kita tidak terpuruk di tengah-tengah pandemi.
Apalagi sekarang beliau dipercayakan lagi sebagai ketua pelaksana bidang ekonomi untuk G20.
Nah, itu adalah kapabilitas dan kapabilitas mumpuni.
Nah, yang ketiga adalah Partai Golkar, mungkin satu partai, memiliki konsep tentang negara kesejahteraan.
Yaitu sebuah harapan, sebuah mimpi di 2045.

Sudah tercipta Indonesia menjadi negara kesejahteraan.
Nah, untuk memperjuangkan negara kesejahteraan itu perlu kekuasaan.
Itulah kemudian kita mencalonkan Pak Erlangga sebagai calon presiden.
Nah, untuk tiap presiden perlu ada wakil.
Nah, untuk ada wakil dan memang harus ada lobby-lobby politik.
Jadi intinya memang sudah tertarik, sudah membuka lobi-lobi.
Pak Ganjar ditempatkan menjadi orang nomor 2, pencalonan tetap orang nomor 1.
Ketua Umum Partai Golkar, Pak Erlangga.
Begitu ya, Pak Nurdin?
Setahu saya sebagai wakil ketua umum yang kebetulan ditugaskan oleh
Ketua Umum untuk mengkoordinasikan Badan Pemenangan Pemilu dan Badan Saksi Nasional.
Kita belum melakukan lobby lobby sepengetahuan saya.
Saya juga tidak punya pengetahuan tentang itu, jadi saya tidak tahu dari mana.
Sahabat saya Hasto menyatakan bahwa sudah kalau lobby-lobby apa dan sebagainya.
Kemudian Pak Ganjar Pranowo.
Secara informal maupun formal kita belum pernah membicarakan di Partai Golongan Karya.
Dan kalau dibicarakan, insya Allah pasti saya dilibatkan.
Karena saya wakil ketua umum juga di Partai Golkar.
Oke, tapi
Pernah melakukan, sepengetahuan saya, melakukan lobby-lobby dengan Pak Ganjar.
Oke, tapi statement Pak Nurdin itu setidaknya dibaca sebagai sebuah sinyal.
Nasdem tampaknya kalah start begitu untuk mengincar Pak Ganjar.
Benarkah demikian? Nanti saya akan bahas.
Usai jeda tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Malam ini sudah bergabung juga Adi Prayitno, Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Assalamualaikum, selamat malam Mas Adi.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Oke, kita lanjutkan.
Saya ke Kang Saan sekarang.
Kang Saan, tadi pertanyaan saya sebelum jeda.
Bagaimana posisi Nasdem sendiri, sosok Ganjar cukup menarik untuk dilirikkah?
Karena memang sistemnya nanti Nasdem akan sistem konvensi begitu ya.
Untuk memilih calon presiden ya, Kang ya?
Iya, kalau kita memang sudah menetapkan bahwa.
Untuk mekanisme perekrutan calon presiden.
Kita menggunakan konvensi.
Dan mekanismenya sudah digodok di internal.
Dan sebelum konvensi dilakukan juga kita memang.
Sedang mulai mencari partner untuk konvensi.
Supaya untuk bisa memastikan tiket pencalonan presiden.
Wakil Presiden itu bisa kita penuhi.
Dan juga ada beberapa syarat.
Calon konvensi kita seperti Pak Surya sampaikan.
Itu tidak bisa diikuti oleh ketua umum.
Jadi supaya
supaya tidak ada konvensi
Supaya tidak ada konflik kepentingan.
Supaya konvensinya juga ada kesamaan.
Artinya Partai Golkar sudah dicoret begitu ya?
Ya, jadi semua setara.
Jadi kalau misalnya ketua umum ikut dalam konvensi.
Nanti ada bias ya, bias kekuasaan politik di internal partai.
Itu yang Pak Surya sampaikan.
Nah, terkait dengan nama-nama.
Tentu kami memberi kesempatan semua.
Baik ke eksternal.
Yang memang bukan kader Partai Nasdem.
Apakah itu yang belum memiliki partai.
Atau kan yang memang mereka kader partai itu sendiri.
Misalnya kayak Pak Ganjar itu kan.
Kita udah tahu lah itu kan kadernya PDIP kan.
Tapi kan ada banyak calon calon yang memang tidak memiliki.
Afiliasi partai secara jelas ya.
Ada Pak Anies Baswedan, ada Pak Ridwan Kamil.
Ada Ibu.
Pipa.
Di internal ini Nasdem juga akan banyak.
Dan juga di kalangan kabinet.
Jadi kita akan melakukan sebuah proses rekrutmen melalui konvensi.
Nah, yang kedua, fenomena misalnya ada relawan.
Misalnya apakah itu relawannya Pak Ganjar.
Yang sudah mendeklarasikan relawannya Pak Anies.
Memang kalau menunggu proses pencapresan secara resmi dari partai itu kan.
Masih lama.
Kadang partai mencapreskan itu kan di akhir akhir.
Mau pendaftaran ke KPU misalnya.
Atau satu tahun lah menjelang pemilu dan sebagainya.
Sementara mereka-mereka itu kan juga butuh waktu.
Untuk memperkuat ketokohan.
Memperkuat ketokohan itu sambil menunggu kepastian dari partai.
Memperketokohan itu soal akseptabilitasnya.
Soal di publik ya, di masyarakat Indonesia.
Tentang keterkenalannya, kesukaan dan juga popularitas.
Nah, ini tidak bisa dia berdiam diri menunggu proses di partai.
Nah, untuk itu mereka perlu yang namanya relawan.
Untuk memulai proses politik yang secara resmi belum dilakukan oleh partai.
Jadi Nasdem seperti itu.
Sikap dan mekanisme nanti untuk pencapresan.
Jadi sama sekali tidak ada perasaan terdahului oleh Golkar dan sebagainya.
Walaupun misalnya Golkar sudah jelas kan gimana mau mencapreskan Pak Ganjar.
Kongres sudah mendeklarasikan Pak Erlangga.
Pak Erlangga kan sudah dideklarasikan sebagai calon presiden.
Dan sudah berupaya semaksimal mungkin Golkar untuk memperkuat ketokohannya Pak Erlangga.
Berbagai upaya, apakah itu billboardisasi misalnya kan, semua di daerah dan sebagainya.
Agar secara populer maupun elektabilitasnya mengalami kenaikan yang signifikan.
Jadi sekali lagi hal yang wajar kalau misalnya Bang Nurdin menyampaikan.
Tertarik untuk membuka pintu buat Pak Ganjar.
Oke, baik. Saya ke Mas Adi sekarang.
Mas Adi, menarik ketika partai politik ramai-ramai sudah mulai melirik begitu.
Sebenarnya Pak Ganjar sendiri milik PDIP dan belum jelas juga bagaimana kelanjutannya.
Apakah kemudian akan diusung atau tidak.
Realistis tidak menurut Anda ketika ada statement dari Golkar seperti disampaikan Pak Nurdin Halid?
Terbuka begitu, Golkar sangat terbuka untuk seorang Ganjar Pranowo.
Saya ingin komentar dua hal.
Pertama, pernyataan Bang Nurdin Halid ini antara serius dan nggak serius sebenarnya.
Karena apa pun judulnya, Ganjar Pranowo saat ini masih sami'na wa atho'na terhadap partai.
Yang membesarkan dirinya PDIP.
Tapi ini juga menjadi suatu hal yang serius.
Kalau PDIP misalnya tetap menganggap Ganjar Pranowo ini anak kos-kosan.
Kan itu yang sebenarnya.
Nah, yang kedua yang ingin saya komentari.
Ini tentu menjadi satu sinyalmen yang cukup serius ya.
Bagi PDIP, kalau salah cara memperlakukan Ganjar Pranowo, bukan tidak mungkin.
Bukan hanya diusung oleh Golkar ya.
Justru Ganjar ini bisa menjadi senjata yang cukup ampuh.
Mengalahkan calon calon yang nantinya siapa pun akan diusung oleh PDIP di Pilpres 2024.
Karena kalau melihat simulasi survei ya.
Hanya Ganjar lah yang memiliki tren elektabilitas yang bergerak secara dinamis.
Naik secara signifikan.
Golkar sepertinya punya treatment dan punya perhatian khusus terhadap Ganjar Pranowo.
Karena kalau bergabung dengan Golkar, andai tidak diusung oleh PDIP.
Kan pilihannya kalau nggak nomor satu ataupun nomor dua.
Beda misalnya perlakuan dengan Ridwan Kamil.
Yang sudah secara terbuka ingin hunting mencari partai politik.
Golkar kan sebenarnya juga welcome.
Tapi soal pencapresan nanti dulu, ada Pak Erlangga di situ.
Dan tidak nyebut skenario nya apakah nomor dua ataupun nomor satu.
Tapi ketika ada nama Ganjar.
Golkar sepertinya memberikan disposisi ya kalau nggak nomor satu dan nomor dua.
Saya membaca Golkar tentu ingin serius di Pilpres 2024.
Bagaimana tetap memajukan Erlangga.
Tapi pada saat yang bersamaan punya tandem partner politik.
Yang bisa menderek elektabilitas yang sama.
Tentu saja untuk menang di pilpres nantinya.
Nah, lalu bagaimana dengan Nasdem?
Saya kok membaca kalau kemudian Ganjar betul tidak diusung oleh PDIP.
Kemudian terus dianaktirikan.
Kalau Golkar berhasil mendukung.
Jangan jangan juga Nasdem akan menjadi bagian di dalamnya.
Entah skenario apa yang ada di dalam.
Ini bisa menjadi koalisi gitu.
Antara Golkar dengan Nasdem.
Karena dua partai ini memiliki korespondensi historis yang nggak main main.
Ya kan, Pak Surya Paloh gitu.
Adalah orang yang juga sempat besar di Golkar.
Jadi kalau ditarik sedikit ke belakang.
Kok rada radanya kira kira begitu.
Ingin mencoba untuk merajut kekuatan politik.
Elit elit yang dulu sempat besar di Partai Golkar.
Tentu dengan skenario skenario yang nantinya akan muncul.
Itu ya yang menurut saya, Elvira, yang.
melihat dari jauh persoalan ini.
Karena apa pun judulnya bagi saya.
Ganjar ini adalah barang bagus.
Tentu saja Golkar, Nasdem.
Pasti sudah punya data statistik tentang pergerakan politiknya.
Dulu mungkin Ganjar populer.
Dan dipilih hanya basisnya di Jawa Tengah.
Sebagian di Jawa Timur.
Tapi saat ini hampir merata dukungan terhadap Ganjar itu di berbagai tempat.
Dari Kalimantan, Sulawesi, di Papua gitu ya.
Di mana respon publik secara umum juga cukup bagus.
Nah, inilah yang saya kira semua partai tentu punya intensi.
Untuk mendapatkan tangkapan.
Sosok figur yang cukup kuat seperti Ganjar Pranowo ini.
Karena rada-radanya kan banyak nama yang masuk survei.
Ridwan Kamil, ada Hovifa gitu.
Ataupun Risma gitu.
Tapi bagi saya tidak terlampau mendapatkan atensi yang cukup serius.
Beda ceritanya dengan Ganjar Pranowo.
Saya sih di situ melihatnya.
Kalau untuk kita melihat saat ini belum ada keputusan dari PDIP.
Kami juga mencoba untuk mengundang perwakilan dari PDIP dalam diskusi malam hari ini.
Tapi tidak bersedia hadir.
Karena untuk membahas mengenai calon presiden.
Menurut Anda apakah kemudian reaksi-reaksi statement yang disampaikan PDIP di berbagai media
Bisa dibaca artinya seperti apa?
Apakah memang tidak ingin melepas Ganjar?
Atau bagaimana, Mas Adi?
Ya kelihatan PDIP tidak mau melepas Ganjar.
Sekalipun sering disindir untuk angkat kaki dan angkat koper dari partainya.
Misalnya pernyataan Hasto yang terakhir.
Bahwa Ganjar adalah satu sosok kader yang proses kaderisasinya cukup panjang.
Yang saat ini masih sikoh gitu ya terhadap adik adik partai.
Itu jelas satu statement politik yang kita tafsirkan sebagai bentuk kekhawatiran.
Jangan jangan memang Ganjar akan pindah ke lain partai nih.
Ke Golkar gitu.
Atau ke Nasdem dengan skenario konvensi.
Karena ya kalau bicara tentang komoditas politik.
Tentu Ganjar menjadi seksi, Elvira.
Karenanya itu yang saya sebut tadi.
Kalau tidak hati hati
Memperlakukan Ganjar Pranowo.
Bukan suatu hal yang mustahil.
Justru Ganjar inilah yang akan mengalahkan PDIP nantinya.
Di kita ini kan orang tidak terlampau melihat siapa partainya.
Tapi melihat figur yang kemudian akan diusung dan bertanding.
Pdip sepertinya kalau diundang berbagai kesempatan tidak mau bicara capres.
Itu tentu sebagai bentuk kehatian.
Dan tentu juga tidak mau terus menerus digoreng.
Terkait perlakuannya terhadap Ganjar.
Pranowo. Kan itu yang ramai gitu ya.
Ya terkesan memang cukup menutup diri.
Untuk terbuka berdebat.
Dengan semua kalangan.
Dengan semua partai.
Termasuk dengan media ya.
Ketika PDIP menutup diri.
Partai-partai lain mulai membuka diri.
Untuk seorang Ganjar Pranowo.
Pertanyaan selanjutnya Pak Nurdin.
Apakah pinangan ini tidak terlalu dini begitu ya?
Statement ini apakah memang disampaikannya memang waktunya tepat?
Mengingat waktu tahun politik masih terus bergulir.
Masih ada kesempatan.
Atau memang sudah cukup putus asa dengan elektabilitas Pak Airlangga?
Kami akan bahas.
Tetap bersama kami.
Baik, saya ke Pak Nurdin.
Tadi sebelum jeda saya bertanya.
Mengapa terlalu dini begitu memberikan sinyal?
Apa yang salah di kaderisasi Partai Golkar?
Sehingga sangat kuat begitu ingin melirik kader partai lain.
Jadi saya pertegas dulu Mbak ya.
Bahwa itu belum sebuah pinangan.
Itu adalah jika dalam diskusi dengan teman-teman wartawan di DPR MPR.
Beberapa lalu saya.
Menyampaikan kepada Mas Jo sebagai ketua Ganjaris.
Saya mengatakan begini.
Pak Mas Jo.
Kalau Pak Ganjar tidak didukung oleh partainya.
Golkar terbuka menerima beliau.
Yang saya katakan adalah.
Itu sebagai representasi.
Golkar, suara rakyat adalah suara Golkar.
Ingat bahwa suara Golkar adalah suara rakyat.
Itu merupakan tagline Golkar.
Oleh karena itu kita memahami bahwa.
Para relawan Ganjar situ.
Ada mungkin di hampir 150 kota di Indonesia.
Saat ini dan adalah rakyat Indonesia.
Maka tidak salah kalau saya mengatakan bahwa.
Pak Ganjar tidak dicalonkan lah.
Kira-kira begitu.
Dan sekarang sudah digadang-gadang oleh rakyat.
Rakyat, khususnya rakyat Ganjaris ya.
Dan beberapa kelompok lainnya.
Apakah itu salah?
Jawaban saya menurut saya tidak salah.
Jawaban saya masih sangat tegak lurus.
Dengan prinsip dan semboyan Golkar.
Dan Golkar partai terbuka.
Ketika ada anak bangsa, ada tokoh bangsa.
Yang mendapatkan empati dan simpati rakyat.
Yang cukup mumpuni.
Dan Pak Erlangga.
Membutuhkan seorang wakil.
Yang bisa bersama-sama bahu-membahu.
Untuk memenangkan pilpres.
Demi kepentingan negara.
Menurut saya itu bukan sesuatu yang.
Apakah sangat dini atau tidak.
Itu tidak penting bagi.
Bukan pernyataan yang relevan.
Pertanyaan yang di depan.
Apakah terlalu cepat atau tidak terlalu cepat.
Karena politik itu tujuannya untuk.
Kekuasaan itu perlu komunikasi politik.
Perlu panggung politik.
Dengan kita nyatakan sekarang.
Golkar sejak awal sudah menyatakan.
Dan Rapimnas mencalonkan Pak Erlangga.
Ini ada waktu yang cukup.
Bagi seluruh instrumen partai.
golkar itu punya instrumen partai
Sampai di desa.
Kalau sekarang ini.
Memang masih rendah.
Memang instrumen partai belum bergerak secara maksimal.
Sekarang kita baru tahu.
Pada konsolidasi organisasi.
Sampai ke tingkat desa.
Nah, begitu selesai.
Insya Allah tahun ini selesai semuanya.
Barulah kita melakukan.
Maupun elektabilitas daripada.
Jadi bukan karena Pak Airlangga masih.
Surveinya kemudian kita meminang Pak Ganjar.
Dan sekarang kita belum meminang.
Kita belum bilang.
Wacana yang muncul ketika.
Pak Adi Pray itu.
Serius dan tidak serius itu.
Ke tengahnya kira-kira gitu.
Berarti saat ini mesin partai.
Belum bergerak dengan maksimal.
Anda mengatakan demikian?
Ketika kita melihat begitu banyak.
Sudah baliho-baliho bertebaran.
Pak Airlangga sudah.
Disebut-sebut sebagai calon presiden 2024.
Saat ini apa yang dilakukan oleh mesin partai?
Tidak berupaya untuk mendongkrak elektabilitas itu, Pak Nurdin?
Baliho itu.
Mensosialisasikan seorang calon.
Untuk meningkatkan popularitas dan elektabilitas.
Baliho itu sesuai pengalaman saya.
Yang pernah menjadi yang kuku pilkada.
Dia punya kontribusi.
Untuk meningkatkan popularitas.

Jadi ukuran baliho.
Bukan ukuran untuk.
Atau seorang calon.
Salah strategi dong Pak Erlangga sekarang.
Memiliki pasukan yang luar biasa.
Instrumen partai.
Sampai desa.
Mungkin tidak semua partai.
Memiliki insurans sampai di desa.
Di seluruh Indonesia.
Semua daerah kita ada anggota DPRD.
Tidak ada satu daerah.
Yang tidak ada Golkar anggota DPRD-nya.
Akan kita gerakkan pada waktunya.
Kita baru pada tahap konsolidasi.
Sebagai sebuah langkah.
Memenangkan Pak Airlangga.
Sekarang saya ke Nasdem, Kang Saan.
Berbicara mengenai kaderisasi.
Memiliki kualitas yang cukup kuat.
Sampai harus melakukan konvensi.
Mengapa tidak fokus?
Hanya ke dalam internal.
Partai Nasdem saja?
Kita kan selalu membuka kesempatan.
Kepada seluruh anak bangsa ya.
Dan ini menjadi komitmen Nasdem.
Tidak hanya terkait dengan.
Kita selalu memberi kesempatan.
Kepada putra-putri terbaik bangsa.

jadi di luar
Juga banyak mereka ya.
Untuk menjadi seorang.
Maka Pak Surya.
Dalam sebuah proses demokrasi.
Tapi juga untuk memberikan.
Yang ikut konvensi.
yang rekan sejaknya
Kita tidak mau.
Dari proses itu.
Salah satunya ya.
Itu menjadi alternatif.
Dan insya Allah.
Kita akan mengelola.
Kenapa kemudian dibatasi?
Ketua umum partai.
Tidak boleh ikut konvensi.
Di koalisi? Enggak, kita bukan ini.
Karena kalau misalnya ketua umum.
Karena salah satu.
Kita gedang godok ya.
Juga menjadi salah satu.
Faktor yang menjadi.
Nggak setara lagi.
Kalau misalnya nanti.
Terlibat dalam sebuah konvensi.
Sampai ke tingkat.
Nanti kan ketua umum.
Dia bisa menginstruksikan.
Untuk memilih calonnya.
Dari ketua umum.
Dan itu menurut saya.
Dan kita menghindari itu.
Kita ingin memberikan.
Kesempatan yang sama.
Kepada seluruh peserta konvensi.
Sehingga dia ikut konvensi itu.
Yang mereka punya.
Itu menjadi hal penting.
Dalam konvensi ini.
Supaya mereka punya.
Semangat yang sama.
Bahwa mereka punya.
Potensi yang sama.
Punya kesempatan yang sama.
Di Partai Nasdem.
Tadi ada yang ingin komentar?
Pak Saan Mustafa.
Apakah yang dimaksud?
Nanti kalau misalnya.
Pak Surya menyampaikan.
Sebelum konvensi digelar.
Pak Surya menjajaki.
Mencari partner konvensi.
Kenapa mencari partner konvensi?
Sama dengan tadi.
Itu tidak mencukupi.
Juga tidak mencukupi.
Kita ingin melakukan.
Kita kan harus mencari.
Yang kalau misalnya.
Dia memang sudah punya tiket.
Kita akan mencari.
Pak Surya sampaikan.
Siapa partner konvensinya?
Istilah Pak Surya.
Capres bersama.
Ya nanti kita bicarakan.
Apakah Pak Ganjar,
Kita serahkan ke Golkar.
Menyalonkan Pak Erlangga.
Bersama. Atau nanti kita mencari.
Dengan yang lain.
Kita harus memastikan.
Untuk mendapatkan tiket.
Saya ke Mas Adi.
Menarik tadi disampaikan.
Kita tadi melihat bagaimana.
Strategi yang dilakukan.
Oleh masing-masing partai politik.
Kita tahu juga politik itu tidak ada sesuatu.
Di menit-menit terakhir.
Bisa saja dilakukan.
Tapi membaca langkah.
Kedua partai ini.
Bagaimana menurut Mas Adi?
Kalau pilpres itu.
Yang nggak ikut partai.
Masih 3 tahun lagi.
Tapi bagi partai.
3 tahun itu.
Waktu yang cukup pendek.
Bagaimana format pemenangan.
Selalu bergerak agresif.
Kalau ada buruan buruan.
Figur figur yang penting.
Tapi tidak punya kendaraan.
Seperti Ganjar Pranowo.
Di sinilah.
Kalau Ganjar misalnya.
Tidak diusung oleh PDIP.
Ini akan menjadi titik temu.
Antara Nasdem dan Golkar.
Dan cawapres.
Bahwa mereka akan duet.
Maka partai lain.
Yang saat ini juga.
Menjadi loyalis Jokowi yang.
Dan cawapres.
Yang juga potensial.
Dan permainan penting.
Sebenarnya akan mengeras.
Di tahun depan.
Karena tahun depan ini.
Kan sudah mulai.
Masuk tahun politik.
Gimana partai-partai juga.
Mencari dukungan terhadap.
Partainya secara masif.
Satu hal kan.
Sebagai sebuah indikasi.
Belum ada figur yang.
Nama nama besar itu.
Begitupun dengan Golkar.
Agak tertarik.
Yang cukup bagus.
Pak Erlangga ya.
Yang 10%
Itu menjadi suaranya.
Apakah pemilih Golkar
Menjadi PR penting.
Sebagai satu pesan.
Untuk Bang Nurdin.
Itu masih manual.
Tahun 65 gitu.
Saya kira itu sudah mulai ditinggalkan.
Punya metode politik.
Yang cukup bagus.
Nasdem sepertinya sedang berhitung betul.
Kalau belum ada partai politik.
Yang mau berkoalisi.
Konvensi itu sepertinya.
Nasdem tentu tidak mau.
Entah itu Ganjar.
Entah itu Anies.
Tidak bisa diusung.
Memenangkan Dahlan Iskan.
La yamutu wa la yahya.
Kurang dukungan dari partai politik. Ini yang kemudian menjadi.
Sih bersyukur.
Ada gerakan politik Golkar.
Supaya diskusi kita ini menarik.
Ya, hitung-hitung hiburan lah.
Di tengah pandemi.
Siapa cepat dia dapat.
Kita lihat bagaimana strategi selanjutnya.
Kita akan lihat bagaimana strategi selanjutnya.
Waktu Anda dalam diskusi kami.
Dan CNN Indonesia Newscast masih akan kami lanjutkan bersama rekan saya Iqbal Kurniadi.